Biar saya kerjain sekalian. Bisa lihat aja ya. Biasanya kalau kesurupan begini mesti diceburin ke air.
Buat baik, maka dengan sendirinya hati kita akan bisa menetralisir hal-hal yang membuat kita kesal, yang membuat kita jengkel.
Jadi kalian tuh nggak boleh marah, nggak boleh emosi.
Biarin teman kalian nakal, biarin teman kalian ngejek kalian.
Tapi kalian jangan sampai kebawa emosi, kebawa perasaan, baper.
Awas kamu Sobri, aku bakalan bales.
Baik, kepada santriwan.
Untuk latihan sekarang di hadapan kalian sudah ada jembatan bambu kecil.
Yang di mana kalian semua harus melewati ataupun menyeberangi bambu ini.
Yang fungsinya adalah untuk melatih keseimbangan badan kalian dan kepercayaan dirian kalian.
Selamat.
Maju mundur.
Ya Allahu Akbar.
Begitu aja nggak bisa.
Panas begitu.
Nantangin Pak De.
Ini suatu hal yang langka.
Baru kali ini ada santri yang nantang Pakde.
Begini aja nggak bisa.
Pakde akan coba.
Inilah kesalahan kalian.
Baik, tepuk tangan untuk Pakde.
Ya, silakan Pak De.
Awali dengan membaca basmalah.
Yakinkan dalam hati.
Fokus mata ke depan.
Kemudian letakkan kaki di atas bambu.
Apa? Perhatikan, perhatikan.
Belajar perlahan-lahan.
Itu ngapa jadi ngeget begitu?
Dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah. Saya masih banyak. Ustaz, saya masih banyak. Ini saya paling banyak, Ustaz.
Ini sepatu apa toren ya?
Ayo, awas hati-hati. Nah, tuh lihat tuh. Ayo, ayo, hati-hati semuanya. Baik. Jadilah diri sendiri.

Sama Jana, kamu ambil tasnya.
Udah dingin nih.
Kok baju aku sama tas aku hilang kok?
Tadi aku taruh di situ.
Coba lihat dulu, kamu taruh mana ingat-ingat.
Di bawah kok jatuh kalah.
Jatuh nggak, Kal? Nggak ada.
Pasti kalian lagi nyari baju kalian kan?
Oh, ini pasti gara-gara kamu.
Aku nggak bilang gitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz ingin bilang terima kasih.
Banyak kepada seluruh santriwan.
Maupun santriwati yang sudah mengikuti.
Ekstrakurikuler pramuka ini ya.
Kalian luar biasa.
Semangat kalian luar biasa.
Ustadz berharap kalian tetap jaga.
Semangat kalian ya. Dan.
Tinggi terus yang namanya sportivitas ya.
Sekarang waktunya kita kembali.
Ke pesantren, kita long march.
Kembali dari sini sampai kembali ke pesantren.
cukup cukup cukup
Tujuan kamu apa tuh?
Bercanda-bercanda kayak begitu gak lucu.
Bikin orang panik aja.
Sobri, jangan pernah diulangi lagi ya.
Kasih yang lain ketakutan tuh.
Saat maaf.
Anjol, seharusnya kamu gak usah jujur.
Kan kalau kamu berenang kan.
Baik, anak-anakku para santriwan dan santriwati.
Juga seluruh pembina yang ada di sini.
Sebelum kita melaksanakan long march.
Untuk kembali ke pondok pesantren Kunanta.
Alangkah baiknya apabila kita berdoa dulu.
Memohon ridho kepada Allah Subhanahu wa taala.
Semoga perjalanan kita diberikan kelancaran.
Dan juga keselamatan.
Dan semoga kegiatan kita ini membawa berkah untuk kita semua.
Baik, pada santriwan maupun santriwati.
Dodot, silakan dipimpin teman-temannya.
Balik kiri.
Nggak ada balik kiri.
Udah, biar Ustadz Musa yang mulia ada satu aja yang mimpin ya.
Balik kanan. Bubar.
Yuk, kita pulang.
Ala Toha Rasulillah.
Baik, anak-anakku semua.
Berhubung kita sudah sampai di pondok pesantren dengan selamat.
Mari sama-sama kita ucapkan hamdalah ya.
Pasrikiti, silakan buka gerbangnya.
Ya, istirahat di tempat.
Ya udah gak apa-apa lah.
Mereka pada lelah.
Iya, benar Ustazah.
Ini bocah ngapa?
Rebahan di sini.
Udah kayak ikan tembang.
Bangunin lah, bangunin.
Capek mah capek.
Masih di jalanan.
Kagak ngerti orang lagi capek.
Tumben nih makannya enak.
Kamu itu sudah mendapatkan jatah makanan kamu sendiri.
Kenapa masih mau ngambil jatah makanan orang?
Oh, Ustadz Musa yang mulia.
Ada satu tahu.
Kayaknya ada asap tuh.
Ini ada yang kebakaran.
Pada ngapain?
sekarang semuanya kembali ke depan tuh maksudnya
Asapnya tebal.
Anak-anak pada ngeliat apaan tuh?
masa papa di situ di luar tuh

Udah, tenang, tenang, tenang semua, woi, woi.
Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Nggak ada yang boleh keluar dari ruang makan ini.
saya mau keluar sebentar ya
Eh, nggak boleh.
Gak ada yang boleh keluar.
Iya, ini sih.
Ini sih kebakaran nih kayak pada nih.
Ini yang namanya kebakaran.
Tadi saya ngomong begitu.
Kebakaran.
Kebakaran, Pak Ustadz.
Lihat tuh.
Ya makanya saya kasih tahu biar lebih tahu.
Kalau nggak rumah pabrik ya.
Iya, orang ngebul begini.
Gede banget.
Aduh, ini apaan sih anak-anak?
Tebel banget lagi ya.
Masuk aja anak-anak.
Ini anak-anak ini kebiasaan.
Ngapain nyusul nyusul sih?
Abis makan tuh baca.
Anak-anak kok suaranya agak ngebas ya?
Kalau lu kan udah pulang ke Arab, ya kan?
Kalau kan udah jadi TKW.
Ngapain di sini lagi sih?
Pak Ustadz. Ustadz Muhtar.
Pakde di sini.
iya ada kebakaran
Udah sekarang Ustadz sama Pak D cari informasi yang valid.